Konten kreator kini menjadi profesi yang kian dilirik, namun tak jarang konten yang dihadirkan dianggap sebagai eksploitasi berlebihan.
Mungkin semata demi cuan. Apakah konten harus selalu semata demi klik?
Bergabung Firman Kurniawan, pemerhati budaya dan komunikasi digital.
Selamat malam, Pak Firman.
Selamat malam Mbak Tiffany, apa kabar?
Baik, alhamdulillah sehat selalu juga ya Pak Firman ya.
Kita membahas banyak sekali konten-konten yang dihadirkan ini menjual kesedihan, ya kan, kemalangan, kesusahan.
Tapi kenapa masih menjadi makanan penonton, Pak Firman?
Ya, itu yang kita sebut hari ini dengan the economic of attention.
Jadi pada hal-hal yang tadi mengandung kesedihan, mengandung kontroversi,
Nilai yang tidak etis itu terdapat daya tarik.
Mengapa menjadi daya tarik?
Karena itu sebetulnya hal yang jarang di dalam kehidupan normal.
Bukan berarti kemiskinan dan kesedihan itu jarang dalam kehidupan normal.
Tapi jarang terpublikasi.
Nah, sehingga ketika muncul lewat media sosial sebagai suatu bentuk publikasi,
Itu akan mendapatkan.
Dan kita tahu ketika perhatian itu menjadi masif,
Ada nilai ekonomi di balik itu.
Nah, sehingga konten-konten yang berciri tadi kesedihan.
Tidak etis, kadang-kadang kontroversi.
Yang sebetulnya cukup jarang tadi.
Jadi punya nilai seperti itu, Mbak.
Oke, mendapatkan perhatian yang masif.
Artinya kan gini.
Ada demand, ada supply. Ya.
Konten-konten ini toh memang pada kenyataannya.
Banyak sekali yang nonton.
Banyak yang views, banyak yang like, banyak yang subscribe.
Artinya masyarakat kita juga menyumbang bagaimana sebenarnya konten-konten yang dihadirkan dengan gaya yang seperti ini.
Masih bertahan sampai dengan sekarang.
Dan masih menjadi makanan itu tadi.
Betul, betul sekali, Mbak.
Suka tidak suka sebetulnya itu adalah sebuah realitas yang sebetulnya perlu.
Perenungan lebih mendalam.
Apakah memang benar?
Kemudian ketika kita membuat konten yang mengandung kesedihan,
Kemalangan dan sebagainya.
Dijadikan sebagai bahan jualan yang untuk memperoleh keuntungan tertentu.
Di dalam hal konten tersebut.
Untuk memberitahukan atau menggugah kepedulian.
Mungkin masih bisa dimaklumi.
Tetapi ketika menjadi sebuah pola untuk menangguk keuntungan,
Ini harus kita sesali dan tidak boleh menjadi suatu formula.
Saya dengan cara menayangkan atau menampilkan kesedihan orang lain.
Bahkan sampai kesedihan dan kemalangan orang lain itu dicari-cari.
Nah, kemudian kita jadikan sebagai konten dan kita tahu persis bahwa itu menghasilkan view yang tinggi.
Hal yang semacam ini tidak boleh menjadi formula kalau menurut saya.
Nah, apakah ini juga masuk dalam bagian sebagai konten kreatif, Pak Firman?
Di dalam hal mencari sesuatu yang berbeda.
Boleh masuk ke dalam spektrum kreatif.
Kalau kita mendefinisikan kreatif itu kan cara melakukan sesuatu atau cara memecahkan sesuatu.
Dengan cara yang tidak template atau dengan cara yang berbeda.
Yang bukan kebanyakan orang melakukan.
Nah, termasuk di dalam hal ini ketika misalnya konten-konten itu hari ini yang banyak dibuat orang adalah.
Tentang makanan, tentang berwisata, tentang kehidupan sehari-hari.
Ini mulai masuk ke ceruk yang sangat berbeda.
Nah, kita melihat suatu sisi lain.
Nah, itu mungkin ada nilai kreativitas.
Memang sebetulnya ada batasan masih etis atau tidak memperlihatkan itu.
Jadi tidak semata-mata karena jarang, karena unik dan sebagainya.
Kemudian kita jadikan sebagai konten.
Kita publikasikan, bahkan tadi menjadi tendensi untuk mencari keuntungan.
Nah, ini kreativitas yang salah tempat jadinya.
Poverty porn atau eksploitasi kemiskinan, kemalangan, kesedihan yang kerap digunakan.
Sebagai konten-konten itu tadi.
Nah, apakah komoditas ini sebenarnya bertentangan dengan etika media itu sendiri, Pak Firman?
Dalam hal apa namanya, kita memahami media ini adalah agen untuk informasi bagi masyarakat.
Dia menjadi wadah untuk memberitahu pada masyarakat paling tidak ada empat fungsi dasar dari media.
Yaitu tadi menginformasikan, kemudian pewarisan nilai-nilai yang baik.
Kemudian media juga bisa melakukan surveillance dan kemudian sebagai medium hiburan.
Nah, tendensi adanya konten-konten yang berbeda, yang unik, bahkan tadi kalau kita sebut melanggar etika.
Atau tidak sesuai dengan kepantasan, itu mungkin adalah suatu bentuk hiburan bagi sebagian orang.
Tetapi kita harus sadar bahwa itu adalah dark entertainment, hiburan yang kelam, hiburan yang tidak sepantasnya untuk dikonsumsi.
Sehingga apa namanya, tendensi untuk menjadikannya sebagai konten yang
dijual dan memperoleh keuntungan itu harusnya dihindari.
Media justru kalaupun ingin menginformasikan adanya kemiskinan dan kemalangan, untuk dientaskan, bukan untuk menjadi bahan tontonan.
Jadi kita bisa membedakan itu menjadi hiburan atau menjadi informasi adalah ketika ada jalan keluar sebagai akhir.
Dari produksi konten tersebut.
Kalau sekedar orang, oh ada ya orang yang kemiskinannya seperti itu.
Ada ya orang yang ketika kita beri hanya misalnya pakaian baru, begitu bergembiranya, kemudian di shoot, kemudian disebarluaskan, kemudian menjadi hiburan orang.
Nah, ini tadi, kemudian apakah kita berperan dengan cara itu?
Untuk benar-benar secara
untuk benar benar permanen mengentaskan kemiskinannya
Nah, ketika konten itu menjadi informasi, harusnya ada solusi. Bagaimana ketika ada kemalangan dan sebagainya itu ada jalan keluar bagi korbannya.
Ini yang mungkin perlu dibedakan.
Oke, singkat saja Pak Firman, dengan perkembangan digital sekarang ya, digitalisasi profesi konten kreator, saya bilang profesi.
Karena memang ini menjadi salah satu cita-cita banyak orang. Anak-anak dari kecil sekarang kalau ditanya mungkin salah satu pilihannya selain menjadi dokter, presiden, insinyur adalah menjadi konten kreator.
Ya kan. Nah, bagaimana menghindarkan dark menghadirkan dark entertainment tadi seperti yang Pak Firman sampaikan supaya nantinya tidak jadi salah.

Betul, jadi ketika kita ngomong soal konten itu ada namanya batasan.
Komodifikasi. Jadi menjadikan sesuatu yang bukan barang dagangan itu menjadi barang dagangan.
Nah, seperti kemiskinan, kesedihan, pertikaian, kemudian orang yang berselisih paham di jalan raya dan sebagainya.
nah itu bukanlah sebuah konten yang harus dicari untuk diproduksi secara terus menerus agar menghasilkan perhatian yang akhirnya mendatangkan keuntungan

Dicari untuk diproduksi secara terus-menerus agar menghasilkan perhatian yang akhirnya mendatangkan keuntungan.
Nah, kita harus tahu batasan komoditas itu apa, etika komoditas itu apa.
Tidak semua hal yang bisa dikontenkan itu layak untuk dikomodifikasikan.

Menarik sekali, mudah-mudahan mungkin ke depannya kita bisa membuka ruang diskusi yang lebih panjang lagi, Pak Firman, karena waktunya sangat terbatas.
pak firman karena langsungnya sangat terbatas

Baik, Mbak. Selamat malam.